Pada hari kedua pertandingan olahraga menembak pada PON Papua.
Penerapan protokol kesehatan terlihat lebih ketat dibanding kemarin.
Selain dilakukan pengecekan ID card dan suhu.
Pembatasan jumlah orang yang hadir di arena pertandingan diawasi dengan lebih ketat.
Kekhawatiran memang sempat muncul di benak para atlet.
Akan penyebaran COVID-19 pada PON ke-20 di Papua.
Kalau ngeliat penonton nih Mbak, menurut Mbak gimana?
Sudah cukup bisa dibatasi atau menurut Mbak perlu ditingkatkan lagi atau gimana, Mbak?
Untuk hari ini udah mulai dibatasi, jadi udah cukup.
Kemarin sempat berkerumun banyak.
Semua atlet ofisial dan panitia diwajibkan rutin mengikuti tes swab antigen.
Para penonton dan jurnalis yang hendak melakukan peliputan.
Juga harus menjalani tes swab antigen yang disediakan oleh panitia secara gratis.
Mau tidak mau kami harus belajar dari kondisi kemarin.
Yang tidak seperti yang kita tetapkan.
Sehingga ketika kami evaluasi.
Maka kami rasa bahwa ini kelihatannya agak ada kelonggaran kemarin.
Per hari ini kami betul-betul ketat.
Screeningnya itu di depan pintu masuk gedung ini.
Yang kedua, screening kedua adalah untuk masuk ke arena pertandingan.
Jadi masuk ke arena pertandingan pun kami sudah benar-benar tidak bisa lagi banyak.
Untuk satu kontingen kami hanya maksimal 4 orang.
Selasa malam kemarin, juru bicara Satgas COVID-19.
Papua Silvanus Sumule menyebut 29 atlet dan ofisial terkonfirmasi positif COVID-19.
Satu orang dinyatakan sembuh, sedangkan 28 orang melakukan isolasi terpusat.
Dan isolasi mandiri dengan pengawasan ketat.
Semuanya adalah pasien tanpa gejala atau bergejala ringan.
Karena sudah menerima vaksin komplit.
Erlangga Wisnuaji, Muhammad Wahyudi, Papua.